Lonjakan penumpang diperkirakan akan terjadi pada H+1 Lebaran.
Berikut perbincangan koresponden kami Gita Gowinda bersama petugas KAI Daops 8 Surabaya.
Hari Raya Idul Fitri masih satu minggu lagi.
Namun ternyata di Stasiun Gubeng Surabaya, Anda dapat melihat bahwa saat ini antrian dari para penumpang yang juga membeli tiket di lokasi Stasiun Gubeng Surabaya sudah mengalami peningkatan.
Namun ternyata untuk di Stasiun Gubeng, untuk lonjakan penumpang dari yang ada di stasiun ini masih belum terlalu drastis.
Lalu kapan akan terjadi lonjakan yang cukup drastis di Stasiun Gubeng Surabaya?
Saya akan tanyakan langsung kepada Bapak Paiman, ya, selaku humas dari PT KAI Daop 8.
Pak, sebenarnya untuk lonjakan penumpang ini seperti apa?
Karena pemantauan kami ini masih belum terlalu padat begitu ya? Ya.
Untuk lonjakan penumpang ini kami prediksi nanti di H-2 sampai H.
Itu prediksi kami lonjakan penumpang yang tertinggi nanti.
Lalu untuk saat ini pantauannya seperti apa?
Nah, untuk pantauan saat ini kami, menurut catatan kami sampai dengan H+1 sampai dengan H.

Namun di Haminnya seperti Hamin 2, Hamin 3 itu ketersediaan tiket masih cukup tersedia.
Lalu untuk sebenarnya untuk persiapan daripada keamanan seperti itu, apakah nantinya juga akan dibuat posko Lebaran begitu, Pak?
Ya, kami telah menyediakan beberapa posko pengamanan di stasiun-stasiun dan di tempat-tempat yang kami anggap rawan ya.
Termasuk juga posko kesehatan.
Nah, dari posko ini kami menyediakan 400.
Personil termasuk dari internal dan eksternal.
Di mana ada 188 dari personil internal dari Polsuska.
Selebihnya dibantu dari Polsek, Koramil, dan POM.
Nah, mereka ini kita sebar ke beberapa tempat dan beberapa titik.
Seperti di atas kereta api, di stasiun, dan di pam-pam jalur yang rawan terhadap pelemparan dan lain-lain.
Baik, terima kasih keterangannya Pak Paiman.
Dan memang bagi Anda yang mengikuti mudik.
Akan mudik ke beberapa wilayah yang ada di Jawa Timur atau mungkin di luar Jawa Timur.
Tentunya Anda juga harus waspada terhadap anak-anak Anda dan juga barang bawaan Anda.
Jadi tentunya bagi Anda juga jangan lupa untuk selalu
Berkoordinasi dengan para pihak keamanan, pihak polisian dan juga pihak dari internal stasiun.